PT Toyota Motor Manufacturing Indonesia mengenalkan pucuk pimpinan terbaru mereka.
Kepada Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka pada Senin pagi.
Warih Andang Cahyono diangkat menjadi presiden direktur perusahaan tersebut.
Wari Andang sebelumnya menjabat Wakil Presiden Direktur dan menggantikan Masahiro.
Efektif pada 1 April 2017.
Warih menjadi putra lokal pertama yang menduduki pucuk pimpinan perusahaan.
Afiliasi manufaktur Toyota di kawasan Asia Pasifik.
Pertemuan ini merupakan kunjungan pertama setelah Presiden Joko Widodo.
Mengunjungi Toyota di Jepang beberapa waktu lalu.
Toyota menyampaikan komitmennya tentang investasi, ekspor, dan peningkatan.
Pengembangan Sumber Daya Manusia.
Salah satu tantangan yakni ekspor produk ke Australia.
Jadi yang kita sampaikan kepada Bapak Presiden adalah upaya kita secara terus-menerus.
Untuk memberikan kontribusi yang nyata bagi negeri tercinta ini.
Dalam hal ini tadi kita sampaikan ke beliau beberapa hal mengenai investasi.
Mengenai ekspor dan peningkatan pengembangan sumber daya manusia.